Warga Lampung Selatan Lampung kembali mengeluhkan kondisi jalan penghubung.
Antar kecamatan yang telah rusak parah selama puluhan tahun.
Jalan yang seharusnya menjadi sarana mobilitas perekonomian warga.
Justru menjadi hambatan besar akibat kerusakannya.
Kondisi jalan penghubung Kecamatan Kalianda dan Way Panji, Lampung Selatan, Lampung ini
Hampir seluruh badan jalan dalam kondisi hancur dan dipenuhi lubang.
Ketika musim kemarau, jalan berdebu tebal sehingga mengganggu pengendara yang melintas.
Sebaliknya, di musim penghujan tiba, jalan ini berubah menjadi kubangan.
Karena genangan air yang memenuhi lubang-lubang besar.
Kondisi jalan yang buruk ini tidak hanya mengganggu kenyamanan,
Tetapi juga membahayakan keselamatan pengguna jalan, terutama pengendara sepeda motor.
Tidak jarang pengendara mengalami kesulitan melintas.
Masyarakat sekitar sangat berharap ada perhatian serius dari pemerintah.
Untuk segera memperbaiki jalan rusak ini.
Mereka menilai perbaikan jalan sangat penting untuk kelancaran aktivitas sehari-hari.
Dan juga untuk menunjang perekonomian di Lampung Selatan.
Ya sedih lah kita pengendara kan capek kalau jalannya jelek.
Kurang tahu ya, masyarakat.
Harus gimana? Iya. Kita.
Tahu cara merawat jalan itu harus bagaimana.
Ya mungkin kendaraan besar-besar itulah yang merusak mungkin.
Kalau kayak kami pengendara motor mah nggak ngerusak kali, Mas. Iya.
Masalah apa lagi kayak kita kan muatan berat.
Jadi sama sekali nggak bisa jalan lah gitu.
Di tol kan habis ada tol terowongan itu di Bogor.
Kerusakan jalan yang dibiarkan berlarut-larut dan seakan luput dari perhatian ini.
Dapat menghambat berbagai kegiatan ekonomi yang bergantung pada transportasi darat di wilayah setempat.
Harapan besar disematkan kepada pemerintah daerah untuk segera turun tangan.
Dan melakukan tindakan nyata dalam memperbaiki.
Infrastruktur jalan di Lampung Selatan.
Demi kenyamanan dan keselamatan bersama.